Kondisi udara yang sangat buruk akibat diselimuti oleh asap membuat langit di Kabupaten Muaro Jambi, khususnya di Kecamatan Kumpeh Ilir, tampak memerah hingga terlihat gelap.
Selain diselimuti asap, abu dari sisa kebakaran hutan dan lahan juga tampak berterbangan di jalan.
Menurut BMKG Jambi, fenomena langit yang menguning hingga memerah di Kabupaten Muaro Jambi ini disebabkan oleh karena asap tebal yang menyelimuti wilayah itu.
Yang menyebabkan sinar matahari tidak sampai ke bumi sehingga membuat langit terlihat menguning hingga memerah.
Fenomena langit memerah itu sempat membuat Satgas Karhutla di Desa Betung dan Mentaro menghentikan aktivitas mereka karena pendeknya jarak pandang.
Hingga Minggu siang, kebakaran hutan dan lahan di Kabupaten Muaro Jambi masih terus terjadi di beberapa titik.
Upaya pemadaman api terus dilakukan meski terkendala kencangnya angin dan tidak adanya pasokan air karena kanal yang mengering.
Untuk kemungkinan hujan tuh ini update-nya sebelum kita perhatikan.
Itu kan kondisi akibat banyak asap, sehingga radiasi matahari itu secara langsung itu tidak bisa tertahan begitu.
Di bawah juga banyak apa namanya, banyak adanya kebakaran, kemudian ada asap. Matahari tidak secara langsung, apa ya istilahnya, radiasinya itu tidak langsung ini apa, ke permukaan, jadi tertahan.
Jadi kondisinya merah begitu.